Ditangkap Februari yang lalu.
Tangis Roro pun pecah di persidangan setelah mendengar vonis tersebut.
Melalui kuasa hukumnya, Roro Fitria mengajukan banding.
Kasus kepemilikan narkoba membuat Roro Fitria divonis 4 tahun penjara dan denda 800 juta rupiah.
Dikutip dari detik.com, Roro terbukti memiliki narkotika golongan 1 dalam bentuk bukan tanaman.
Hakim Ketua Iswahyu Widodo memvonis Roro dengan pasal 127 ayat 1 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009.
Dan permohonan rehabilitasi pun ditolak.
Tangis Roro pun pecah.
Ia mengaku syok dan tidak terima dengan vonis yang dijatuhkan pada dirinya.
Vonis ini lebih ringan dari tuntutan jaksa, yaitu 5 tahun penjara dan denda 1 miliar rupiah.
Melalui kuasa hukumnya, Roro mengajukan banding.
Roro Fitria ditangkap di rumahnya 14 Februari lalu dengan barang bukti 2,4 gram sabu.
Bukti transfer dan percakapan pemesanan via telepon dengan tersangka lainnya WH.
Vonis ini dijatuhkan pada Roro hanya berselang 3 hari setelah sang ibu meninggal dunia.
atas izin dari pemerintah roro ditangkap di rumahnya empat belas februari lalu dengan barang bukti dua empat gram sabu
Rutan Pondok Bambu.
Roro sempat menyambangi makam sang ibu di Yogyakarta meski telat menghadiri prosesi pemakamannya.